Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG.
Menyampaikan pandangan iklim tahun 2000.
Menurut BMKG, sepanjang tahun 2020.
Gangguan iklim dari Samudra Pasifik yaitu ENSO.
Diperkirakan berada pada fase netral.
Tidak terjadi lanina yang merupakan pemicu anomali iklim basah.
Maupun El Nino yang merupakan pemicu anomali iklim kering.
Demikian juga dengan fenomena Indian Ocean Dipole atau
yang merupakan gangguan iklim basah
Yang merupakan gangguan iklim dari Samudera Hindia.
Diprediksi akan berada pada fase netral pada tahun
Meski demikian, BMKG tetap mewanti-wanti semua pihak.
Untuk bersiap menghadapi terjangan bencana hidrometeorologi.
Akibat curah hujan tahun
Tahun ini, curah hujan diperkirakan melebihi rata-ratanya.
Atau melebihi batas normalnya di sebagian wilayah Indonesia.
Bahkan juga tetap perlu waspada dan.
Terhadap peningkatan potensi kekeringan dan karhutla.
Di beberapa wilayah rawan.
Walaupun secara umum curah hujan diprediksikan berada dekat dengan kondisi normal.
Terdapat daerah yang diprediksi mengalami hujan tahunan di atas normal.
Yaitu sebagian Jambi, Jawa Barat, Jawa Timur, Kalimantan Timur, Bali, NTB, dan Sulawesi Tengah.
Sementara daerah yang diprediksi mengalami hujan tahunan di bawah normal.
Adalah sebagian kecil Papua Barat dan sebagian kecil Papua.
Yang baru saja kita lewati diwarnai dengan hampir dari 3.500 bencana di tanah air.
Jadi yang berkaitan dengan cuaca ekstrim.
Kita melihat begitu banyak ya banjir terjadi, longsor, hujan yang begitu deras, angin topan dan lain sebagainya.
Nah, bagaimana untuk tahun 2023 ini?
Tentu saja apa pun informasi yang berkaitan dengan cuaca ya sangat penting kita dapatin secara akurat.
Dan secara ya real ya, aktual, sehingga masyarakat pun bisa disiapkan.
Dan bisa pemerintah juga bisa memitigasi bila akan terjadi misalnya bencana dan lain sebagainya.
Dan juga tentu saja supaya kita semua itu tidak bingung.
Apalagi berita berita mengenai cuaca ekstrim itu tentu saja cukup menakutkan.
Dan kita harus terus siap dan kita harus memiliki informasi yang akurat.
Untuk itu, saya sudah berada di kantor BMKG, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Berbicara langsung dengan Kepala BMKG, Ibu Dwi Korita Karnawati.
Dan kita sudah cukup sering ya kalau Insight with Desi Anwar ini paling rajin.
Terima kasih.
Dengan Bu Rita, apa kabar Bu Rita?
Alhamdulillah kabar baik. Semoga Mbak Desi dan seluruh tim CNN juga baik, sehat, semangat semua.
Terima kasih banyak ya, dan ini tahun baru ya.
Kalau kita lihat menutup tahun 2022, bicara mengenai kondisi cuaca di Indonesia ini.
Apa kira-kira wrap up-nya, highlights yang paling penting untuk kita ketahui, Bu Rita?
Betul, 2022 kita di Indonesia ini masih dipengaruhi oleh Lanina yang berdampak pada peningkatan curah hujan bulanan.
Jadi bahkan mulai 2021, maaf 2020, 2021 hingga 2022.
Jadi 3 tahun ya kita?
Tahun berturut-turut itu La Nina.
Nah, di akhir 2022 La Nina semakin melemah dan kami memprediksi nanti berangsur semakin lemah, akhirnya di sekitar pertengahan tahun 2023 saat ini akan menjadi netral.
Dia akan jadi netral.
Jadi setelah hampir.
3 tahun.
Tapi sebelumnya mungkin bisa refresh lagi Bu Rita. La Nina itu apa?
Dan bedanya dengan El Nino.
Itu yang harus kita ya, ini tiap tahun mungkin kita bicara mengenai, tapi harus diulang lagi apa perbedaannya dan apa dampaknya.
Jadi La Nina adalah anomali iklim yang dikontrol oleh kondisi suhu muka air laut di
Samudra Pasifik bagian ekuator, tengah ekuator ya, di bagian ekuator.
Nah, di situ suhu muka air laut di Samudra Pasifik relatif lebih dingin.
Daripada suhu muka air laut di kepulauan Indonesia.
Jadi muka air laut kita lebih hangat.
Saat itu perbedaan tertinggi mencapai, jadi suhu di Indonesia ini mencapai 29 derajat Celcius muka air lautnya.
Nah, karena perbedaan suhu ini terjadilah perbedaan tekanan udara antara dua samudra tersebut.
Antara Samudra Pasifik dengan Kepulauan Indonesia.
Sehingga dampaknya apa yang kita rasakan.
Dampaknya terjadi aliran massa udara basah dari Samudra Pasifik menuju ke Kepulauan Indonesia.
Aliran massa udara basah ini berdampak meningkatkan kelembapan di wilayah Kepulauan Indonesia.
Dan mengintensifkan pembentukan awan-awan hujan.
Karena di sini lebih panas.
Kita rasakan ini 2022 ini hujannya begitu lebat. Dan.
Jadi ada peningkatan curah hujan.
Kalau dari segi volume hujan yang turun pada tahun 2022 ini ada datanya Bu Rita yang bisa kita.
Nah, sebenarnya La Nina itu kan diawali awal, jadi akhir 2019, awal 2020.
Saat itu intensitas hujan tertinggi di DKI mencapai 377 mm hanya dalam 24 jam.
Yang seharusnya turun dalam satu bulan lebih.
Nah, karena ada pengaruh La Nina tersebut plus ada tambahan seruak udara dingin dari dataran tinggi di Asia.
Nah, kemudian di beberapa wilayah curah hujan juga mencapai lebih dari 150 mm.
Kejadian ekstrim yang lebih dari 150 mm itu sering terjadi di tahun-tahun 3 tahun tersebut.
Wow, jadi di luar dari normal, tapi sehingga menjadi normal ya.
Sekarang insya Allah ini berangsur menuju normal.
Normal itu berapa yang wajarnya lah supaya hujan kan perlu kan kita menginginkan kan.
Jadi normal itu kami anggap rata-rata curah hujan selama 10 tahun terakhir itu di rata-rata seperti itu.
Jadi bervariasi untuk setiap wilayah kan memang kondisinya ada yang rata-rata katakan tiap bulannya 150 mm.
Tapi ada wilayah tertentu tiap bulannya mempunyai kenormalan masing-masing.
Dan ini 3 tahun yang
Terakhir tadi di atas kenormalan masing-masing wilayah tadi.
Tapi masuk tahun 2023 ini kita sudah akan kembali ke normal yang biasa. Iya.
Jadi good newsnya, berita baiknya adalah insya Allah bencana hidrometeorologi basah meskipun masih tetap terjadi.
Semoga tidak sesering di 3 tahun itu.
Tetapi peluang untuk bencana hidrometeorologi kering.
Misalnya karhutla kekeringan.
Itu menjadi kebakaran hutan.
Itu menjadi meningkat dibandingkan 3 tahun terakhir.
Oke, jadi ini pengaruh mungkin masuk setelah La Nina kita akan mengalami El Nino atau?
Jadi perlu waktu, tidak seketika berubah menjadi El Nino.
Tapi ada waktu transisi.
Jadi netral lebih dahulu.
Katakan tahun ini netral.
Menuju keseimbangannya kan menjadi El Nino.
Seperti dulu tahun 2015-16 El Nino.
Kemudian keseimbangan ini akhirnya kita mengalami La Nina itu tahun 2000.
dua ribu dua puluh sampai sekarang sudah mulai akhir
Jadi mungkin kita ingat kalau La Nina itu si gadis kecil.
Dampaknya lebih dingin.
Suhunya saya ingat ya waktu tahun baru kemarin.
Kemarin itu Jakarta aja bahkan lumayan ya.
Suhunya itu terasa adem gitu ya.
Dan bahkan yang biasanya kita merasa panas.
Tapi merasa lumayan sejuk.
Tapi sekarang sudah mulai panas lagi, mulai.
Mulai ini lembab lagi.
Kalau ini tahun baru Imlek.
Nah, biasanya kan curah hujan bulan Februari ini bagaimana?
Yang untuk jangka pendek ini.
Nah, ini.
Hujan kalau tahun baru Imlek itu membawa berkah ya.
Jadi bukan karena tahun baru Imlek.
Kebetulan di Indonesia ini sering terjadi.
Atau memang selalu di.
Karena angin monsun dari Asia itu kan datangnya November sampai April ya.
Jadi itu angin yang membawa hujan.
Jadi sering terjadi hujan tuh di bulan-bulan itu.
Nah, puncaknya itu antara Desember, Januari, dan di beberapa wilayah Februari.
Jadi memang tiap tahun.
Itu terulang musim hujan.
Bahkan puncaknya itu bisa terjadi di Februari.
Jadi kita masih was-was ya puncaknya.
Nah, tapi di mana saja?
Ini kan Indonesia kan dari Sabang sampai Merauke cukup luas.
Dan masing-masing wilayah juga punya.
Bagaimana pemetaan wilayah wilayah yang khusus nanti harus menghadapi.
Kita harapkan bukan bencana lah.
Tapi curah hujan yang jauh lebih tinggi.
Ini kami ada data.
Ada catatan ini ya.
Misalnya untuk Februari curah hujan tinggi.
Tinggi itu kriterianya lebih dari 300 mm dalam satu bulan.
Nah, itu antara lain di sebagian besar Jawa.
Jadi Jawa ini masih harus waspada dengan hujan atau.
Ini seluruh Jawa, Jawa Barat sampai Jawa sebagian besar.
Jawa Barat, Jawa Tengah.
Bahkan Jawa Timur juga bisa ya.
Ini sebagian besar ya.
Jadi sebulan bisa di atas 300.
Kalau bulan Februari itu selain Jawa, Bali.
Kemudian sebagian besar, maaf, sebagian Nusa Tenggara Barat dan Timur.
Sebagian Kalimantan Barat bagian utara.
Sebagian kecil Kalimantan Tengah.
Sebagian Kalimantan Timur.
Kemudian sebagian Kalimantan Utara.
Sulawesi Selatan, saya ulangi.
Sulawesi Selatan bagian selatan.
Dan sebagian Papua Barat dan sebagian Papua.
Ini rinci sekali, tapi kalau saya mendengar ini praktis seluruh Indonesia.
Iya, sama aja seluruh Indonesia.
Jadi sampai Maret lah intinya curah hujan di atas normal ya.
Sampai Mei ya justru.
Ini kami prediksinya sampai, mohon maaf, bukan Mei.
Juni masih ada curah hujan di atas 3.000. Masih ada di bagian.
Maaf, di atas 300 mm per bulan.
Ini kalau Juni hanya di sebagian wilayah Indonesia.
Sebagian kecil, yaitu di Sulawesi Selatan bagian timur.
Sebagian Maluku, dan sebagian Papua Barat dan sebagian Papua.
Oke, ini informasi yang penting.
Karena biasanya kalau curah hujan di atas 300 mili ya tentu saja khususnya daerah yang rawan.
Banjir, longsor, banjir bandang.
Nah, apalagi di tempat-tempat pemukiman yang sangat padat.
Nah, mungkin apa?
Bu Rita yang harus kita waspadai?
Apa yang harus dilakukan?
Pertama masyarakat dalam bersiap siap.
Ya, jadi satu menjaga lingkungan.
Jangan membuang sampah sembarangan.
Biasanya yang sering terjadi itu drainase.
Drainase itu tersumbat.
Lereng-lereng agar tidak longsor sudah dibuatkan drainase pipa-pipa.
Ini harus diperhatikan jangan sampai tersumbat.
Nanti air yang tidak bisa mengalir akan menjebol dinding dan longsor.
Juga di bantaran sungai.
Jangan untuk membuang sampah.
Ini akan mengakibatkan penyumbatan.
Jadi mohon untuk jaga lingkungan.
Kemudian juga terus saja melakukan penghijauan.
Ini peran pohon ini sangat penting.
Harus menanam justru, bukan menebang.
apalagi di lereng lereng di bukit ya
Dan juga ini biasanya dengan PUPR dan pemerintah daerah ini ada pengerukan-pengerukan.
Kanal-kanal yang sudah banyak endapan ini dikeruk gitu biar kapasitasnya, daya tampungnya bertambah.
Nah, dan juga ini terus memonitor perkembangan cuaca yang disampaikan oleh BMKG.
Agar kita bisa membudayakan untuk beradaptasi terhadap cuaca.
Dan akurasi itu ternyata sama dengan negara lain.
Kita pikir Indonesia ini kurang akurat.
Saya baru jalan pernah dengan rekan Amerika, rekan UK.
Di mana-mana kurang lebih sama.
Jadi yang membedakan adalah intensitasnya ya.
Dan rasa kenyamanan kita biasanya.
Kemarau pasti nanti ada hujan, masih bisa cocok tanam.
Tiba-tiba kering, nggak ada air.
Nah, ini sudah diberitahukan semua kepada pemerintah, khususnya pemerintah daerah.
Bu Rita, informasi ini terus menerus.
Bagaimana kerjasamanya supaya pemerintah daerah juga tidak setiap ada bencana itu mulai dari nol lagi ilmunya.
Pemerintah daerah sekitar 4 tahun yang lalu dengan saat ini sudah banyak perkembangan.
Kebetulan BMKG itu ada di pelosok-pelosok daerah.
Sudah ada sekarang?
Sudah sejak lama BMKG ada di daerah 3T pun yang terdepan, terluar gitu.
yang terpinggir juga ada
Terpinggir itu ada BMKG.
Sehingga kami gerakkan BMKG BMKG daerah untuk terus berkomunikasi.
Kalau dulu kan tugasnya mengamati, memperkirakan cuaca.
Sejak beberapa tahun terakhir, ini 5 tahun terakhir, kita beri tugas tambahan.
Jangan hanya memperkirakan cuaca, tapi komunikasikan juga dengan masyarakat dan pemerintah daerah setempat.
Jadi apa jalinan kolaborasi ini kami galakkan 4-5 tahun terakhir ini. kolaborasi
Dan alhamdulillah, ya meskipun selalu kalau dicari kurang masih ada ya.
Dan pemerintah daerah khususnya di bagian yang titik-titik rawan ini mereka cukup tanggap dalam untuk persiapan untuk memitigasi maupun yang tadi.
Misalnya sungai-sungai yang harus dikeruk atau sungai yang harus dibersihkan dari sampah dan juga penghijauan ini sudah, Bu Rita, cukup tanggap.
Karena informasi tanpa ada follow up kan juga tidak terlalu berguna.
Minimal dengan informasi kami, pemerintah daerah mengeluarkan surat keputusan gubernur atau bupati mengatakan siaga.
Waspada bencana hidrometeorologi.
Dengan surat keputusan itu yang menggerakkan pihak-pihak terkait, misalnya dengan PUPR untuk melakukan pengerukan.
Karena pemerintah daerah biasanya terus bekerja sama dengan tidak sendiri ya.
Dinas terkait karena fasilitasnya kan juga.
Ya, dari pemerintah juga yang mereka.
Jadi biasanya langkah awal itu kepedulian adalah dengan pernyataan bahwa.
Harus siaga seperti kemarin ini, siaga atau darurat bencana hidrometeorologi.
Bahkan misalnya seperti Jawa Barat itu selama beberapa bulan sejak awal musim hujan itu sudah keluar surat ini.
DKI juga sudah, Jawa Tengah juga sudah apa, jadi kayaknya menular begitu.
Ya harus, karena ini kan sangat.
Kayak virus menular. Ya.
Virus menularnya dengan baik.
Kalau kita lihat kan tadi.
Kalau tahun 2023 kira-kira akankah ada sebanyak itu bencana hidrometeorologi?
Atau karena kita sudah masuk ke normalisasi dari aktivitas La Nina ini bisa berkurang? 2023, 2023.

Kalau dari segi bencana hidrometeorologi basah, harusnya berkurang.
Karena curah hujannya relatif menjadi menurun dibandingkan 3 tahun terakhir.
Namun kalau bencana hidrometeorologi kering, kami khawatir kalau kita tidak siaga itu akan meningkat.
Karena keringnya dan suhu juga semakin meningkat.
Dan curah hujan semakin menurun.
Dikhawatirkan di musim kemarau itu peluang terjadinya kekeringan dan kebakaran lahan hutan itu mendekati seperti tahun 2009.
Itu kan pernah kan mendekati seperti itu.
Dan itu bahayanya sangat berbeda lagi dan perlu mitigasi yang khusus ya.
Nah, kita sekarang oke basah, tampaknya sudah semakin normal.
Insya Allah ya.
Bulan masuk ke kering.
Ini bulannya Kapan dari dan sampai kapan, kira-kira daerah yang paling rawan, Bu Rita, ada contekannya di Juni.
Ini ada contekan juga ini.
Jadi Juni, sebelum masuk ke Juni.
Februari, dikala sebagian besar wilayah Indonesia ini musim hujan, mengalami banjir, longsor dan sebagainya.
Justru di wilayah Riau dan sebagian Sumatera Utara ini justru mengalami kemarau.
Jadi mengalami musim kemarau dua kali.
Tidak hanya pertengahan tahun tapi juga awal tahun Februari.
Jadi sekarang ini justru kemarau di Riau dan di.
Jadi ini akan mendekati itu.
Poinnya adalah karhutla biasanya ini terjadi.
Nah, ini yang harus diantisipasi.
Ini.
Apalagi kalau di daerah yang istilahnya masyarakatnya atau di situ ada pertanian, perkebunan yang suka membakar lahan dan lain sebagainya harus Ya, pindah ya.
Harus apa ya, kita sama-sama menjagalah, jangan terlalu mudah menyulut api gitu ya.
Misalnya jalan sambil buang puntung itu jangan.
Karena itu bulan-bulan berisiko untuk mudah mengalami kebakaran lahan.
Jadi jangan membuka lahan dengan membakar lahan.
Dan mau tidak mau.
Juga pemerintah daerahnya harus siap-siap untuk.
Ya, perlu pengawasan.
Ya, perlu penjagaan, pengawasan.
Jadi Februari ini di khusus Sumatera Utara.
Tapi yang setelah bulan Juni ini, nah kita masuk ke bencana hidrometeorologi kering. Kering.
Nah, ini yang terkena juga hampir merata.
Terutama di Jawa, di sebagian Sumatera yang ini langganan ya dari tahun ke tahun ya.
Hampir merata Sumatera, kemudian juga Kalimantan. Kalimantan juga
Juga.
Sering kebakaran di situ.
Terus Nusa Tenggara.
Nusa Tenggara itu juga kalau dalam peta itu coklat.
Coklat itu artinya keringnya agak parah ini.
Nusa Tenggara Barat, Timur ya.
Kemudian sebagian wilayah Indonesia Timur.
Jadi ya hampir merata.
Tapi yang ekstrim itu tadi di Jawa, Nusa Tenggara, sebagian Sumatera, kemudian Kalimantan, dan sebagian Sulawesi.
Nah, apa yang membedakannya dari musim?
Kering biasa lah kan.
Biasanya kalau kita Indonesia ini dua musim lah.
Musim hujan atau musim kering.
Tapi kalau normal kan semua bisa dalam batas batas normal dan bisa diantisipasi.
Yang membedakannya sehingga menjadi bencana kemarau atau bencana kekeringan itu apa?
Apa yang mendefinisikannya sehingga ini harus menjadi perhatian khusus?
Khusus untuk tahun 2023 yang membuat kami mengingatkan agar lebih waspada.
Kita ini sudah terbiasa 3 tahun.
Mengalami musim kemarau basah.
Musim kemarau tapi basah.
Basah. Itu karena El Nino,
Jadi musim kemaraunya tuh basah.
Saat musim kemarau di bulan Juni, Juli, Agustus.
Itu masih ada hujan.
Masih bisa tanam, masih bisa panen.
Dan kita sudah merasakan selama 3 tahun.
Ini kan ada nyaman gitu ya, 3 tahun yang harusnya kering ini.
Tiba-tiba mendadak mulai tahun ini.
Tiba-tiba kembali seperti kurang lebih 2019.
Tiba-tiba air yang biasanya 3 tahun berturut-turut hujan di bulan Juni.
Kok tiba-tiba sudah sangat minim.
Hari tanpa hujannya makin bertambah ya.
Sudah lebih dari 30 hari misalnya.
Bahkan sampai ada yang 60 hari lebih.
Artinya selama 3 bulan berturut-turut tidak ada hujan.
Bahkan ada wilayah yang bisa sampai 4 bulan, 6 bulan tidak ada hujan.
Waduh, ini pasti sangat berdampak.
Apalagi daerah pertanian.
Nah, itu terutama di Nusa Tenggara.
Bahkan di Jawa, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, terutama Jawa Tengah, Jawa Barat, sorry, Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Lalu Nusa Tenggara, sebagian Bali.
Jadi yang membedakan adalah intensitasnya.
Dan rasa kenyamanan kita biasanya.
Kemarau pasti nanti ada hujan, masih bisa cocok tanam.
Tiba-tiba nggak bisa sekarang.
Tiba-tiba kering, nggak ada air.
Ini sudah diinformasikan kepada khususnya daerah-daerah yang menjadi lumbung bagi kita pertanian.
Tidak mungkin dong kalau ini sangat akan berdampak terhadap produktivitas dari pertanian kita.
Apa yang harus kita waspadai?
Persiapan apa baik masyarakat maupun pemerintah daerah.
Siapkanlah, terapkan pada masa-masa bencana kering ini.
Jadi di bulan awal November.
Kami mengeluarkan climate outlook. Apa
Pandangan iklim tahun 2020.
Proyeksi tahun 2025.
Kami sebarkan ke para gubernur.
Dan kami monitor beliau-beliau melanjutkan ke kabupaten.
Apa bunyi dari climate outlook ini?
Ya, perkiraan ini tadi.
Antara lain bahwa Lanina semakin melemah menjadi netral.
Namun kemudian artinya.
Intensitas hujan semakin berkurang.
Kemarau diprediksi akan relatif lebih lama kering, lebih kering itu.
Tapi kami harus mengulang lagi.
Semacam itu kan tidak bisa hanya sekali.
Kami ini dalam proses mengulang mengingatkan kembali.
Dan di dalam beberapa pertemuan, kunjungan daerah.
Kami langsung sampaikan langsung ke gubernurnya.
Tapi sekali lagi tetap harus diulang-ulang.
Apakah mereka, oh ya ini sudah harus disiapkan misalnya.
Kalau tidak ada hujan.
Ada yang sudah mulai memikirkan semacam itu ya.
Jangan sampai ini menjadi bencana yang istilahnya multiplier effect-nya banyak ya.
Karena kalau kekeringan berarti ya.
Dan peternak juga bisa jadi terdampak.
Pertanian, kita juga perkebunan.
Dan ini.
Kehidupan masyarakat menjadi.
Dan strategi yang kami sarankan adalah sebelum berakhir musim hujan.
Jadi saat musim hujan ini adalah tampungan atau tandon-tandon air.
Intinya tuh air hujan tuh jangan dibiarkan langsung lari ke sungai, ke laut.
Jadi itu kita tabung.
Ditabung agar nanti di musim kemarau itu menjadi tabungan untuk bisa berbagai kepentingan.
Tidak hanya air minum, tapi juga untuk pertanian.
Jadi konsepnya adalah memanen air hujan di saat musim hujan saat ini.
Dan juga di lahan gambut ini juga sudah ada badan restorasi gambut itu ada. Nah,
Beliau-beliau sangat concern.
Bahkan sudah ada teknologi yang beliau terapkan.
Bagaimana membasahi lahan gambut sebelum musim kering.
Akumulasi hujan yang jumlahnya kurang lebih sama, itu turunnya hanya dalam beberapa hari atau beberapa bulan.
Jadi katakan hujan satu bulan turun dalam satu hari.
Nah, itu kejadiannya.
Itu yang dikatakan ekstrim.
Salah satunya itu adalah cuaca ekstrim itu, extreme.
Dan ini kita sudah rasakan sendiri.
Ini kok aneh ya.
Dan apalagi bukan di Indonesia saja, tapi di seluruh dunia.
Kita lihat di Amerika misalnya, wah, yang biasanya musim dingin mungkin -5.
Tapi sekarang minus 30, minus 40, dingin sekali.
Tapi sehingga banyak sekali yang.
Beku kan itu.
Dan sementara di Eropa misalnya salju yang biasanya di atas pegunungan Alpen itu malahan berkurang.
Nah, ini definisi dari cuaca ekstrim itu sebenarnya bagaimana ya?
Kita kan ada beda.
Kita bedakan antara ya cuaca yang dari kita buka jendela ini cuacanya seperti apa.
Dengan yang istilahnya perubahan iklim.
Nah, ini mungkin Bu Rita, pendidikan bagi kita semua.
Karena ini merupakan salah satu topik yang.
Negara negara G20 juga.
Harus kita tangani, harus kita mitigasi perubahan iklim.
Karena sudah ada di sini bersama kita.
Jadi betul sekali.
Perubahan iklim itu nyata.
Kalau tadi Mbak Desi mengatakan es mencair di Gunung Alpen.
Gak usah jauh-jauh.
Di Puncak Jaya Wijaya.
CNN bersama BMKG.
Baru saja melakukan ekspedisi di Puncak Jaya.
Melihat bagaimana kondisi salju.
Karena sekitar 10 tahun yang lalu ya.
Beberapa tahun yang lalu BMKG melakukan riset.
Dan mengukur salju yang abadi yang ada di Jayawijaya.
Dan memprediksi bagaimana peluruhannya.
Itu diprediksi tahun.
Itu 2 tahun yang
ini diprediksi dua ribu dua puluh lima dua ribu dua puluh enam
Itu sudah punah.
Dan saat tahun 2000.
Luasnya tinggal 2 km persegi.
Yang sebelumnya adalah 100 kalinya.
Ya karena suhu semakin panas.
Jadi membuat ekosistem di situ menjadi.
Ekosistem di situ suhunya semakin meningkat.
Nah, dampak lanjutnya kan pencairan ini.
Akan mempengaruhi keseimbangan ekosistem.
Keseimbangan ekosistem yang ada di wilayah Kepulauan Nusantara.
Ya, antara lain adanya ini.
Dan nanti ujung-ujungnya kenaikan muka air laut.
Wilayah menjadi semakin sempit ya.
Dan yang paling jelas terlihat data dari BMKG.
Selama 30 tahun terakhir.
Itu kita lihat perubahan tren ya.
Jadi sekitar dulunya.
Kejadian ekstrim itu.
Ada periode ulangnya itu.
Katakan 10 tahunan gitu ya.
Sekarang ini kira-kira 10 tahun terakhir.
Ini menjadi semakin dekat.
Semakin sering terjadi.
Bahkan menjadi fenomena tahunan ya. Dan melompat Tahunan.
Dan kejadiannya melompat.
Rekornya tuh tanggal 1 Januari tahun 2020.
Itu menjadi 377 mm.
Dalam 24 jam.
Ya, dalam satu hari.
Yang seharusnya itu hujan.
Periode ulang 100 tahun.
Tapi itu baru beberapa tahun yang lalu.
Sebelum sampai 100 tahun.
Sudah terjadi lagi.
Dan puncaknya melompat.
Sampai hampir 400 mm.
Sebelumnya kan hanya sekitar 200 mm.
Jadi biasanya fenomena yang bisa kita lihat.
Bahkan hanya sekali dalam satu abad.
atau satu dekade
Itu sekarang bisa kita lihat dalam ya per tahun.
Ini yang saya dengar juga.
Yang di Himalaya.
Ini kan esnya kan sudah mulai.
Nah, ini sumber dari air bersih wilayah itu.
Itu kan dari.
Sudah jadi habis.
Nah, ini kan pasti implikasinya terhadap.
Kebutuhan air bersih.
Fenomena apa lagi yang harus kita waspadai?
Kalau tidak salah katanya akan ada ini.
Kalau di.
Di bagian barat.
Jadi tiba-tiba cuacanya drop ya.
Katanya di Indonesia justru ada kemungkinan suhu kita meningkat.
Ini kan cukup menakutkan juga.
Ini karena kita sudah.
Sekarang saja sudah panas.
Nah, ini dari prediksi atau proyeksi teman-teman klimatologi di BMKG.
Waktu itu dikerjakan tahun 2000.
Berdasarkan data tahun 2006.
Diproyeksikan tahun 2000.
Suhu udara ini akan meningkat kurang lebih setengah derajat Celcius.
Di tahun 2013.
Nah, itu tadi dampaknya apa?
Diprediksi dampaknya berupa semakin seringnya kejadian.
Meskipun curah hujan tidak terjadi peningkatan secara signifikan.
Tetapi akumulasi hujan yang jumlahnya kurang lebih sama.
Itu turunnya hanya dalam beberapa hari atau beberapa bulan.
Jadi katakan hujan satu bulan turun dalam satu hari.
Nah, itu kejadiannya.
Itu yang dikatakan ekstrim.
Jadi kriteria jadi bencana ya. Jadi bencana.
Biasanya tidak banjir.
Jadi mau tidak mau banjir.
Dan banjirnya banjir rob.
Misalnya banjir bandang.
Dan kriteria ekstrim menurut kami.
Ada standarnya kalau untuk hujan ekstrim itu.
Apabila curah hujan melampaui 150 mm dalam satu hari.
Melampaui 150 mm. Sekarang.
Sudah 377 mm.
Berarti itu berapa kali ekstrim itu.
Dua kali lebih.
Ini new normalnya.
Nah, dampaknya terhadap peningkatan suhu ini kan.
Kalau kita bicara mengenai perubahan iklim itu.
Kenapa setiap negara harus punya target menurunkan gas rumah kaca?
Supaya suhu di planet bumi ini.
Di bawah 1,5 derajat.
Kita sama sekali tidak lewat ya dari 1,5 derajat itu.
Soalnya kalau di atas 2 derajat.
Ini mungkin kita ingatkan kembali.
Apa yang terjadi kepada planet bumi ini?
Kalau suhu rata-rata itu meningkat lebih di atas 2 derajat.
Walaupun 2 derajat itu kendaraannya tidak terlalu besar ya.
Itu besar.
Kalau untuk iklim sangat besar. pengaruhnya itu
Itu tadi, kalau suhu semakin panas.
Kan ini jadi daur apa proses hidrologi siklus.
Ini kan menjadi semacam dipercepat ya.
Jadi siklus kan misalnya dari penguapan.
Suhunya makin meningkat kan penguapan makin intensif.
Awan-awan hujan turunnya semakin bertambah ya.
Dan kapasitas kita untuk bisa menampung air yang disentorkan seketika.
Ini kan juga terbatas ini.
Nah, kemudian juga.
Selain curahnya bertambah.
Turunnya itu juga tidak merata.
Jadi yang harusnya turun selama beberapa
Itu dipaksa satu hari. Sekarang dalam
Ini kan juga menjadi double ekstrim ya.
Dulu tuh kan satu provinsi satu cuaca.
Ingat waktu kita anak-anak.
Satu provinsi satu cuaca.
Sekarang satu kecamatan satu cuaca.
Nah, Bu.
Rita, bagaimana kelihatannya komitmen pemerintah?
Kan kita sudah G20.
Sudah betul-betul akan mengurangi.
Komit untuk mengurangi gas rumah kaca.
Membuat semua juga lebih ramah lingkungan.
Karena harus betul-betul disesuaikan kan dengan kebutuhan iklim yang kita hadapi sekarang.
Jadi memang yang memacu, bukan memicu, memacu peningkatan suhu tadi adalah CO2 terutama.
Atau gas-gas rumah kaca itu tidak hanya CO2, ada metan, ya, polusi udara juga. Betul, betul.
Tapi terutama CO2.
Sehingga komitmen pemerintah itu kan menekan agar jumlah CO2 yang dilepas itu serendah mungkin.
CO2 itu dari mana?
Kan antara lain kan dari pembakaran fossil fuels itu.
Kalau di Indonesia juga ini dari kebakaran hutan.
Hutan juga gambut itu.
Hutan gambut, penebangan ya.
Karena asimilasi dari hijau daun.
Merubah CO2 menjadi O2 itu semakin berkurang. Nah,
Sehingga komitmen pemerintah Indonesia tentunya adalah penghutanan kembali.
Ini penghijauan insya Allah tidak hanya hutan tetapi sekarang mangrove.
Itu benar-benar digalakkan.
Bahkan G20 itu mangrove, upaya Indonesia dalam ini menghutankan mangrove kembali.
Ini kayaknya cukup di respect oleh.
Indonesia lah satu-satunya sebenarnya yang memiliki ya.
Mangrove ini. Mangrove-nya.
Menciptakan ekosistem yang baru.
Dan juga selain penghijauan hutan kota, hutan yang sudah gundul.
Itu memang penting sekali.
Kemudian juga pemerintah kita kan anu ya mulai ke arah energi terbarukan ya.
Non fosil itu mulai digencarkan.
Kita harapkan lebih.
Lebih gencar lagi.
Karena ya harus ada memang komitmen secara.
Jadi saya rasa itu yang harus terus dilanjutkan agar CO2 itu bisa ditekan.
Kebetulan tugas BMKG itu kan memonitor bagaimana laju perkembangan CO2 di udara ambien.
Artinya udara yang belum tercemar.
Nah, ini kalau sampai udara yang belum tercemar pun lajunya sudah mengkhawatirkan.
Itu kan berarti apalagi.
Daerah atau bagian yang masih belum tercemar di.
Kami mempunyai tiga stasiun untuk pengamatan Indonesia Barat itu di mungkin kapan-kapan dengan Mbak An.
Di Koto Tabang, Bukit Koto Tabang itu di hutan yang masih perawan gitu ya.
Hutan masih asli.
Di situ kami melihat laju perkembangan CO2 ini yang awalnya di tahun
Di tahun 2004 itu.
Sekitar 370 ppm.
Di tahun 2021 itu mencapai atau saat ini mencapai sekitar 410 ppm.
Jadi ada peningkatan memang.
Kok bisa ya?
Mungkin di situ ada.
Itu padahal itu ambien, tidak ada pencemaran.
Namun justru ini kan secara
Menular dari.
Ya, mungkin karena menular dari tempat lain.
Ya kan terimbas dari pencemaran ini.
Dan stasiun semacam itu di dunia ini hanya sekitar 30-an stasiun.
Satu ada di Indonesia.
Nah, poinnya adalah artinya kita ini memang harus yakin bahwa CO2 itu memang benar-benar terjadi meningkat.
Meskipun bukan di lokasi yang tercemar, tapi terdampak juga.
Idealnya kan justru berkurang kan?
Ini sebagai indikator bahwa kita telah melakukan.
Melakukannya dengan yang benar kan untuk mengurangi emisi.
Nah, dan ini peningkatan secara global itu terjadi.
Jadi rata-rata peningkatan di Indonesia sedikit di bawah rata-rata global.
Jadi kita masih apa ya?
Padahal kita kan jantung dari hutan tropis ini kan ada, harusnya kita tuh penyumbang oksigen yang paling besar kan.
Mengkhawatirkan juga kalau begitu.
Dan itu yang menjadi indikator kalau ada karhutla itu.
Itu kita pantau terus.
Kalau itu sampai berubah, berarti kan harus benar-benar kita berupaya mati-matian untuk menekan CO2.
Tapi pernah dulu terlampaui.
Melampaui rata-rata dunia hanya sekali saat Karhutla tahun 2000.
Itu pernah terlampaui.
Tapi setelah itu drop turun lagi.
Turun dan masih di bawah rata-rata dunia.
Tapi kita harus kerja keras untuk menjaga.
Justru kita harusnya menjadi contoh.
karena kita bisa mengharus
Oksigen karena jantung.
Paru-paru bukan jantung.
Ada di sini.
Nah, ini semua informasi khususnya dari BMKG.
Dan ini kan tadi bekerja sama katanya dengan internasional.
Mungkin bisa cerita perkembangan teknologinya seperti apa sekarang.
Dan setahu saya kan ini teknologi untuk memantau cuaca dari hari ke hari kan.
Semakin canggih ya.
Satelit-satelit pemantau iklim dan cuaca itu kan semakin banyak.
Ini bagaimana dari Indonesia sendiri?
Apakah kita tadi bisa sama lah informasi yang kita produksi dengan informasi yang dari luar.
Dari apa Indian Noah.
Dari Amerika ya Noah.
Kemudian juga dari UK.
Dari Jepang.
Karena keakurasian informasi dan ketepatan serta current ya.
Fenomena cuaca di Indonesia ini berbeda dengan fenomena seperti di Amerika ya.
Terutama di Amerika, kemudian daratan Eropa.
Kita ini benua maritim.
Kepulauan, lautnya lebih luas.
Ini bedanya signifikan.
Kemudian di antara dua benua yang justru musim hujan itu akibat pengaruh adanya benua Asia.
Yang membawa angin dari benua Asia yang membawa uap air ya.
Dari Samudra Pasifik.
Nah, kemudian di antara dua samudra.
Nah, faktor itu yang mengakibatkan fenomena iklim dan cuaca di Indonesia itu sangat jauh lebih kompleks.
Daripada di negara-negara yang tidak kepulauan.
Jadi kepastian prediksinya itu diakui memang tidak mudah.
Sehingga banyak rekan-rekan dari Amerika, dari Eropa, Jepang, Australia itu belajar di sini.
Bagaimana fenomena ini.
Oh, justru mereka yang datang sini belajar.
Untuk membaca dan ini.
Kami juga belajar dari mereka karena teknologi mereka lebih maju.
Tantangannya tidak seberat kita.
Jadi saling belajar.
Nah, untuk akurasi dengan berbagai fenomena tadi.
Kalau dibanding misalnya 10 tahun yang lalu.
Akurasinya itu bagaimana?
Ada peningkatan kah?
Ada karena jumlah alat-alatnya juga terbatas.
70% bahkan kurang. Jadi lumayan sekarang.
Dulu itu kan satu provinsi satu cuaca.
Ingat waktu kita anak-anak.
Sekarang satu kecamatan satu cuaca.
Dulu satu provinsi.
Dan kami sedang mengupayakan.
Peningkatan teknologi, satu desa satu cuaca.
Nah, itu teknologi apa yang digunakan ini?
Kemudian diasimilasi atau dikombinasikan dengan data observasi.
Satelit apa ya khusus untuk pemantauan cuaca di Indonesia ini?
Punya teman-teman di negara lain?
Sebetulnya LAPAN yang mungkin sekarang masuk di BRIN itu bagus.
Ada satelit cuaca juga.
Tapi waktu itu kerjasama dengan BMKG.
Karena kalau sudah selesai akan kami manfaatkan satelit dari LAPAN.
Namun masih dalam proses sebelum dimanfaatkan itu harus diuji coba sebelum dimanfaatkan.
Nah, itu masih dalam proses uji coba.
Agar benar-benar dipastikan valid begitu ya.
Nah, ini sedang dalam proses.
Namun yang sudah beroperasi itu kita Indonesia menggunakan satelit Himawari.
Himawari itu Jepang punya.
Kemudian menggunakan radar cuaca.
Kemudian juga melepas balon agar tahu perkembangan kondisi cuaca.
Mulai dari permukaan tanah sampai ketinggian berapa ribu feet.
Karena juga untuk penerbangan.
Nah, data-data itu diasimilasikan ke dalam pemodelan.
Untuk mengendalikan agar model itu bekerja dengan realistis.
Jangan sampai overestimasi atau underestimasi.
Tapi idealnya dikurangi ya.
Karena di sana pun juga sering meleset.
Dia bilang, "Ah, sama aja," dia bilang.
Karena memang sulit.
Apalagi dengan perubahan iklim ini.
Yang begitu drastis ya.
Dan banyak sekali sekarang ya ini cuaca ekstrim.
Dan tiba-tiba entah yang betul memang nggak ada angin, nggak ada hujan.
Tiba-tiba ada mendadak misalnya.
Hujan es turun di tempat yang atau salju turun di tempat yang mungkin jarang melihat salju.
Nah, kemarin kami baru saja mengunjungi di mana, di Colorado.
Mereka sudah memprediksi ini.
3 hari lagi akan salju turun.
Ternyata nggak ada yang turun.
Kita juga sempat kan di cuaca ekstrim.
Tapi ternyata tidak terlalu.
Tapi bagi mereka nggak ada yang protes.
Nggak ada yang komplain.
Komplain kalau ternyata turun malah nggak diberitahu.
Tapi kalau diberitahu ternyata tidak.
Harusnya Mereka bisa menerima, iya, mereka bisa.
Jadi kan saya juga mempelajari masyarakatnya.
Eh, ini nggak jadi turun, gimana? Ada yang protes nggak?
Ah, udah biasa gitu, nggak ada.
Udah memahami gitu.
Jadi superkomputer ini dibutuhkan untuk perakiraan pemodelan dan perakiraan cuaca, iklim.
Dan juga untuk peringatan dini.
Termasuk gempa dan tsunami.
Tapi yang fenomena sekarang ini kan biasanya kita ada istilahnya rekayasa cuaca.
Misalnya kita mau bikin event apa, Indonesia kan jago ya.
Ini nanti kita pakai pawang hujan atau.
Tapi kalau dari segi untuk merekayasa, untuk memitigasi secara ilmiah gitu, mungkin apa menabur garam.
Dan sejauh mana bisa kita gunakan dalam memitigasi cuaca.
Atau hanya ini sesuatu yang harusnya kita pilih-pilih lah istilahnya kapan melakukannya?
Ini sebetulnya BMKG memprediksi malam tahun baru di DKI dan Jabodetabek itu ekstrim.
Dari numerical modelingnya itu ekstrim.
Artinya, wah ini bisa terjadi bencana.
Bukan tidak bisa merayakan, tapi kontennya bisa terjadi bencana.
Sehingga BNPB, BMKG, BRIN, TNI Angkatan Udara, dan Kementerian Perhubungan.
Kementerian Perhubungan juga khawatir nanti arus mudiknya kan kacau kalau jalan tolnya banjir.
Kan kita ingin masyarakat nyaman, bisa mudik dengan aman, nyaman.
Akhirnya kami kolaborasi lima ini, lima lembaga melakukan modifikasi cuaca mulai tanggal.
Jadi kejadiannya diprediksi tanggal.
kita mulai kerja tanggal dua puluh lima dua puluh enam
Jadi mulai nembakin awan, digaram ya, disemai istilahnya, bukan ditembak, apa, disemai. Disemai.
Agar terkondensasi dengan cepat dan segera turun sebagai hujan.
Tapi turunnya masih di Selat Sunda.
Oh, jadi tidak di daratan.
Tidak akan terlalu mengganggu.
Jadi lebih awal turunnya.
Turunnya lebih awal di lokasi yang dianggap aman.
Kan tidak ada banyak manusia.
Jadi diturunkan semua di Selat Sunda.
Dan itu dilakukan?
Dan malam tahun baru alhamdulillah kan nggak ada hujan.
Jadi itu hasil dari modifikasi.
Seharusnya itu hujan.
Dan ada yang masih tetap hujan, tapi hujannya kan tidak ekstrim.
Hanya rintik-rintik intensitas sedang.
Jadi di wilayah Jabodetabek ya terutama.
Terutama mana itu.
Jadi ini salah satu contoh di mana kalau betul-betul kolaborasi.
Dan membaca data.
Dan memprediksi dengan akurat.
Kemudian dilakukan tindakan untuk dan modifikasi ya.
Dan sebenarnya tol Cipali itu udah diprediksi.
Kita kan meninjau ke lapangan.
Air itu udah sampai ke bibir.
Jadi air sungai sebelum ada hujan itu sudah mau mencapai bibir.
Jalan ini udah harusnya meluap.
Kalau ada hujan.
Nah, makanya Pak Menhub langsung, ini harus dicegah ini.
Nggak boleh jalan tolnya banjir. Waduh.
Itu hujan yang mau turun di Tol Cipali itu dipaksa turun di tadi.
Di Laut Jawa atau di Selat Sunda.
Ternyata ini betul.
Tapi semoga anulah.
Yang penting tidak ada korban.
Orang mudik lancar dengan aman.
Itu bagi kami udah hadiah yang luar biasa.
Namun waktu itu kami belum berhasil mencegah yang di Jawa Tengah.
Wah, ini mana dulu ini.
Kita udah bisikin Pak Ganjar ini mau ekstrim ini, siap-siap ini.
Jadi Pak Ganjar sebetulnya udah siap juga ya.
Tapi kan ekstrimnya terlalu ekstrim.
Tapi setelah Jabodetabek ini beres, kita bergerak ke Jawa Tengah.
Karena Jawa Tengah kan parah itu.
Tapi tetap terus kita kejar ya.
Jawa Tengah, Jawa Timur, sampai Makassar.
Minimal kita bisa lah memitigasi, mengurangi keekstriman itu.
Tapi tentu saja kan memerlukan resource.
Resource. Nah, ini kita resource-nya yang kami belajar kayaknya harus ditingkatkan resource-nya.
Karena ekstrimnya melampaui kapasitas yang ada saat itu.
Tapi ke depan ini kan pasti kerjasama dengan bukan saja ya dengan BRIN, dengan
Tapi juga dengan inilah teman-teman dari dunia internasional.
Apa saja kira kira untuk tahun 2023 dan ke depan ini dari segi teknologi?
Dari dunia internasional kami ini sedang bekerja sama untuk ini.
Memperkuat superkomputer.
Jadi superkomputer ini dibutuhkan untuk perakiraan pemodelan dan perakiraan cuaca, iklim.
Dan juga untuk peringatan dini termasuk gempa dan tsunami.
Nah, ini bekerja sama dengan dunia internasional.
Tujuannya adalah dengan superkomputer itu.
Akurasi akan bisa meningkat dengan AI, big data, dan machine learning.
Itu diharapkan bisa meningkat.
Dan juga kecepatan.
Yang paling penting itu kecepatan.
Informasi itu datang jauh lebih dini.
Jangan mepet-mepet gitu ya.
Nah, ini yang sedang kami.
Setelah kejadian baru melihat apa sih yang terjadi.
Jadi namanya prakiraan kan harus sebelumnya.
7 hari sebelumnya.
Di sana sudah bisa 2 minggu sebelumnya.
Lebih dini lagi.
Nah, ini superkomputer kapan kita bisa nikmati? Ini.
Ini sedang ada sebagian yang sudah datang.
Tapi kan persiapannya kan perlu waktu ya.
Insya Allah tahun ini.
Akhir tahun inilah.
Bu Rita, terima kasih banyak.
Tapi mungkin pesan terakhir untuk masyarakat.
Menghadapi tahun 2023 ini.

Nah, ini jadi tahun 2023 ini.
Kondisi curah hujan.
3 tahun terakhir 2020 hingga 2000.
Namun suhu udara ada peningkatan.
Lebih kering dari 3 tahun terakhir.
Untuk bersiap ya.
Bagaimana memanfaatkan air hujan.
Di musim hujan ini dipanen, ditampung ya.
Agar jangan langsung lari.
Ke laut atau ke sungai ke laut.
Sehingga saat musim kemarau nanti di bulan Juni,
Tidak kekurangan air.
Terima kasih banyak.
Semoga kita terus update ya.
Dari segi teknologinya.
Sehingga informasi yang keluar dari BMKG.
Selalu informasi yang akurat.
Dan informasi yang aktual.
Bu Dwi Korita Karnawati.
Kepala dari BMKG.
Dan Insight with Desi Anwar kali ini.
Atas perhatian Anda.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di CNN Indonesia.
Dan juga di YouTube.